Sini, Daus. Ayo, ayo, Daus. Kita main ke rumah Papi Robi. Aduh, jangan main.
Dong, seneng dong. Mau ketemu papi. Ya Allah, ya Allah. Udah, gue cabut dulu ya. Ya udah, hati-hati ya, Kak. Beneran cakep ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masya Allah, Kak Tika, Kak Tika. Tapi kenapa sih Mpok ngomong begitu sama Aye?
Emangnya Bu Haja belum tahu soal Bu Rosa yang dagang emas?
Kita mah bukan mau ngeledek Bu Haji. Untungnya Bu Haji itu nggak beli.
Itu cincin. Kalau empe Bu Haji itu beli cincin, pasti Bu Haji kena penipuan juga.
Ya nggak, Bu? Penipuan apa maksud lo? Jadi begini Bu Haja, Emak, semua dagangannya.
Itu ternyata emas palsu. Nah, sekarang tuh Bu Rosa jadi target buruan polisi ya.
Iya, kasihan banget Haji Maimunah. Sampai pingsan denger berita ini.
Iya, Ro, lu mesti bersyukur lu nggak terlibat masalah ini. Cuma kasihan juga ya.
Haji Maimunah, dia pasti sedih. Dia pasti kesel banget tuh sama tuh si Ibu Rosa itu. Ada aja ya yang dialami sama Haji Maimunah.
ada ade ade yhte ada adenect dan di friendly oleh sebagai rapuh fafita dia blessed ruang hayat anda
beli allah weaknesses pergerakan hati kami atau brengse year haiworks itu lemari sangat jadinya
yang dialami sama haji memunah

aduh kurang aja loh ya
ah gua ketipu aduh
aduh kak tika kemana lagi
jangan nangis ya
Kak, mana sih Kak Tika?
makasih kak tika

Gue cocok kagak pakai baju ini? Hah?
Kenapa Daus ditinggal sendirian di luar?
Cup, cup, cup, cup, cup, cup.
Mami Tika lagi nyobain baju.
Belum dapat yang cocok.
Aduh, lu gak usah nangis gitu dong.
Aduh, lu tuh ya kalau mewek.
Kayak Kong Sobari tahu kagak?
Udah diam, cep, cep, cep, cep.
Kak, kenapa semua baju mesti dicoba sih?
Tinggal dipilih aja kan bisa.
Duh, lu tuh ya.
Kagak tahu urusannya aja.
Komentar segala lagi.
Nih denger ya.
Gue entu mau ketemu Abang Robi.
Lu tahu sendiri, Pan.
Kalau gue ketemu Abang Robi entu ya.
Dandanan gue mesti heboh.
Harus sampai menyilaukan mata.
Kakak mau ketemu Bang Robi?
Emangnya Bang Robi nggak kerja apa?
Ada tuh.
Soalnya ya, gue denger-denger gosip sih.
Kantornya lagi perek.
Berarti pan kalau kantornya lagi pere.
Abang Robi sekarang ada di rumah.
Karena seharian Abang Robi udah suntuk di kantor.
Jadi sekarang dia mesti lihat pemandangan yang segar.
Nah, pemandangannya tuh.
Ya gue gitu loh.
Cuman belum dapet nih bajunya nih.
Aduh, susah nyari yang cocok, yang pas gitu loh.
Abang Robi tuh terkesan gitu loh.
Tapi kalau caranya kayak gini.
Kakak harus cuci baju sendiri.
Aduh, lu tuh gimana sih?
Ini malah nyuruh gue nyuci baju sendiri.
Eh, denger ya.
Kalau gue nyuci baju sendiri.
Yang ada tuh tangan sama kuku gue tuh pada.
Aduh, pada rusak.
Lepas-lepas gitu.
Eh, ntar kalau tangan gue jelek terus kasar,
Lu mau tanggung jawab?
Kakak yang pegang sekarang.
Lela sebenarnya lagi cuci baju.
Kakak yang gendong sekarang.
Lela cakep dah.
Daosnya lu pegang dulu bentar ya.
Gue belum dapetin baju yang pas.
Ntar kalau gue udah pakai baju.
Dos, dos, diam, diam sayang.
Lah, gimana dandanan gue?
Udah oke banget kan?
Masa udah dandan heboh gini lu bilang.
Di sini, Daus.
Kita main ke rumah Papi Robi.
Aduh, jangan mewek dong.
Waalaikumsalam. Masya Allah, Kak Tika, Kak Tika.
Papi Robi, Papi Robi. Senang ya ketemu.
Ke mana lo? Mau ke rumah.
Mau ketemu.
Ya Allah, hamba bersyukur ya Allah walaupun hidup jomblo sejati.
Kalau ngeliat Atika anaknya Sobari, aduh aduh.
Bisa stroke mati muda gua ya Allah kalau ngeliat punya anak seperti dia.
Wah, gila lu ya Om Badar. Ya, yang ada juga gue.
Bisa stroke kalau punya babe macam elu.
Syukur babe gue bukan elu.
Eh, bukannya kebalik tuh Tika.
Ada juga orang yang stroke kali ngeliat penampilan lu.
Tiap hari bedakan, tiap hari bedakan.
Lu dempul terus tuh muka tuh.
Hati-hati Tika, ntar begitu pas lu pegang.
Rontok semua tuh bedak-bedak di muka lo tuh.
Kasian deh lu.
Ini orang ngenekin banget.
Kate-kate aja lu.
Kalau deket gue lempar lu pakai sepatu gue.
Ilfil deh gue jadinya.
Jadi males deh ke rumah Bang Robi.
Habis dibilang menor.
Kalau boleh ibu milih, ibu mendingan naik taksi pulang.
Lagian juga kan ada schedule nih untuk ke pengajian hari ini.
Udah dong, Bu, ah.
Nggak usah nekat gitu deh.
Lagian hormatin dong Ramadi.
Lagian dia kan udah berusaha untuk mengembalikan keadaan silaturahmi kita yang terputus.
Setelah kita minta maaf sama Haji Muhyiddin.
Kalau kamu tuh harus ngelupain sama ninggalin si Rumana.
Kamu juga gimana sih, Di?
Kasian kan April.
Ibu nggak mau ya kalau sampai keluarga kita tuh dicap mainin anak orang.
Ibu gimana sih, Bu?
Saya dengan April itu kan belum ada komitmen apa-apa, Bu.
Lagian bukannya ibu sendiri yang pernah bilang.
Kalau April itu.
Orangnya super sibuk.
Terus ibu khawatir kalau nantinya dia nggak bisa meladeni suami dengan baik.
Ya, tapi kalau misalnya lo bisa mencintai dia dengan benar, dengan serius.
April pasti juga akan berubah.
Malah lebih baik lagi dari si Rumana.
Tapi Ramadi emang gak ada feeling dengan dia.
Papa.
Kita jadikan ke rumah Tante Rumana.
Sekarang kita ke sana ya.
Asik Anggi ketemu Tante Rumana.
Soalnya Anggi udah kangen banget, Pa, sama Tante Rumana.
Kasih harapan aja terus deh anak-anak.
nanti kita beristirahat sama anak anak
Sampai jumpa.